Ketika proses pencarian terus berjalan,
Sanak famili korban kapal motor Sinar Bangun yang tenggelam di Danau Toba.
Terus berharap agar keluarga mereka segera ditemukan.
Inilah salah satu korban kapal Sinar Bangun yang hingga kini belum juga ditemukan.
Dari riwayat akun media sosial yang diunggah korban, Sri Hendriani,
Ia berlibur bersama beberapa rekannya di wilayah Kebun Teh.
Sesaat sebelum berangkat menuju Danau Toba.
Keluarga sendiri mengetahui korban hilang di kapal motor Sinar Bangun.
Melalui salah seorang temannya yang selamat.
Keluarga berharap tim pencarian segera menemukan korban.
Terdapat 3 korban kapal tenggelam Sinar Bangun dari Desa Sukajadi.
Kecamatan Kampung Rayat, Labuhan Batu Selatan, Sumatera Utara.
Dua korban yang selamat.
Yakni Tony Susanto dan Riko Syahputra.
Sedangkan Sri Hendriani belum ditemukan.
Desa Persiapan Sukajadi ada 3 korban KM Sinar Bangun.
Kemudian yang selamat ada dua orang.
Satu orang yang belum ditemukan yaitu Saudara Sri Hendriani.
Harapan saya sebagai kepala desa di sini.
Kiranya walaupun dalam posisi apa, kiranya dapat ditemukan.
Sejumlah besar korban kapal tenggelam Sinar Bangun merupakan wisatawan lokal.
Yang berdomisili di sekitar wilayah Sumatera Utara.
Libur perayaan Idul Fitri kali ini menjadi momentum untuk wisatawan lokal.
Untuk menikmati lokasi wisata di Danau Toba.
Dari data terakhir Basarnas, terdapat 184 korban yang hingga kini belum ditemukan.
Azhar Effendi Manurung, Labuhan Batu Selatan.